Kita tahu apa adegan yang ada di kamar ini. Ada Brigadir Joshua dan Ibu Putri Candrawathi.
Ya, ini Ibu Putri Candrawathi sedang menjelaskan seperti apa peristiwa yang terjadi.
Ini Ibu Putri Candrawathi.
Saat ini adegan rekonstruksi dilakukan oleh korban Brigadir Joshua dan Ibu.
Dengan syarat tingkat akurasi 93%, maka itu pro justisia.
Kalau di bawah 90% itu tidak masuk ke dalam ranah pro justisia.
Kalau masuk ranah pro justisia, berarti hasilnya diserahkan ke penyidik.
Ya, penyidik yang berhak mengungkapkan kepada teman-teman.
Termasuk nanti penyidik juga akan menyampaikan ke persidangan.
Karena poligraf tersebut bisa masuk dalam 184 KUHAP, ya, alat bukti.
Selain petunjuk juga masuk ke dalam keterangan ahli.